Hingga hari kelima pemulangan jemaah haji asal Provinsi Jawa Barat, sedikitnya 34 orang dilaporkan meninggal dunia di Arab Saudi.
Wafatnya para anggota jemaah dipicu kondisi kesehatan yang menurun saat menunaikan ibadah haji.

wafatnya para agota jemaah dipicu kondisi kesehatan yang menurun saat menaikkan ibadah haji
Yang pertama itu, yang sisanya juga di pemondokan. Jadi rata-rata memang karena sakit.
Hingga saat ini, proses pemulangan jemaah haji terus berlangsung hingga satu bulan ke depan.
Dari 96 kloter yang berangkat ke Tanah Suci, 11 di antaranya telah tiba di tanah air.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.